Menjadi cawapres, bakal cawapres dari Prabowo Subianto.
Artinya posisinya sebagai wakil gubernur akan ditinggalkan.
Jadi sekarang masih kosong ya.
Ya, gimana, berminat?
Cara ngelamarnya gimana ya?
Mungkin melaporkan diri ke presiden langsung ya.
Silakan, saya ingin menduduki jabatan wakil gubernur DKI.
Karena memang masih kosong selepas ditinggalkan oleh Sandiaga Uno.
yang mencalonkan diri pada pilpres dua ribu sembilan belas
Nah, Pak Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan
Bahwa proses untuk mengisi kekosongan tersebut masih panjang.
Berhentinya Sandiaga Uno dari posisi Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Dibenarkan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Pengunduran diri ini terkait dengan pencalonan Sandiaga Uno.
Dalam Pilpres 2019 untuk mendampingi Prabowo Subianto.
Sebelumnya Anies mengumpulkan pejabat eselon 1 dan 2.
Di lingkungan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk memberikan arahan kerja.
dan mencari penyelenggaraan
Ditinggal oleh Sandiaga Uno.
Anies juga menjelaskan kepada para pimpinan SKPD.
Mengenai mundurnya Sandiaga Uno.
Agar tidak terjadi kesalahpahaman.
Anies berharap para pejabat pemerintah DKI Jakarta.
Tidak terpengaruh oleh mundurnya Sandiaga.
Dan terus meningkatkan kinerjanya demi warga Jakarta.
Ditemui saat peresmian International Baseball Arena.
Rawamangun, Jakarta Timur.
Anies menyatakan bahwa proses penggantian posisi wakil gubernur.
anies mengatakan bahwa proses penggantian posisi wakil gubernur
Jadi sebelum ada ketetapan dari Presiden.
Maka belum bisa ada proses.
Karena itu semuanya ada prosedurnya.
Bahwa Pak Sandi sudah mengundurkan diri itu benar.
Tetapi kita masih menunggu ketetapan dari presiden.
Karena yang mengangkat Pak Sandi Salahuddin Uno siapa?
Jadi kita tunggu sampai proses ini selesai.
Baru kemudian nanti kita lihat fase berikutnya.
Penentuan nama sebagai wakil gubernur.
Dikutip dari detik.com.
Sebelumnya Anies pernah menyebut.
Jika dirinya dan Sandiaga akan fokus dan berkomitmen.
Menyelesaikan amanah kerja di Jakarta.
Pernyataan ini keluar saat mereka masih berstatus calon gubernur.
Dan calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Kami berdua, Bang Sandi.
Komit untuk menuntaskan di Jakarta selama 5 tahun.
Dan itu adalah komitmen kita.
Ini direkam nih.
Catet nih ya.
Anies Baswedan sendiri mengaku bahwa dirinya memang pernah ditawari menjadi calon wakil presiden.
Berpasangan dengan calon presiden Prabowo Subianto.
Namun ajakan itu ditolaknya dengan alasan ingin fokus menyelesaikan pekerjaan di Jakarta.